Ada pemandangan berbeda saat menyambangi kawasan padat penduduk di Kebon Pala 2, Kampung Melayu, Jatinegara, Jakarta Timur.
Daerah perumahan di bantaran Kali Ciliwung ini kini bersolek menjadi lebih rapi.
Sebanyak 18 unit rumah panggung berlantai 3 sudah berdiri tegak dan ditempati warga.
Program Rumah Panggung ini digagas oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Bekerjasama dengan Baznas DKI Jakarta.
Rumah warga Kebon Pala II yang kerap kebanjiran dirombak menjadi 3 lantai dan bergaya panggung.
Tiap satu unit rumah dibiayai 78 juta rupiah untuk diubah menjadi rumah panggung.
Tinggi tiang rumah mencapai 3,5 meter dengan luas tanah rata-rata 36 meter persegi.
Pembangunan rumah panggung dimulai April 2021 dan sudah bisa ditempati warga 22 Juni 2021. Selain
rumah panggung ini juga diubah menjadi tiga lantai dan bergaya panggung
Menjadi tiga lantai. Dengan begini, saat banjir melanda, warga tak perlu repot mengungsi dan bisa memindahkan barang-barang ke lantai atas.
Saya girang ya, nggak kayak dulu lagi kalau banjir tuh hati saya was-was, barang-barang habis kerendam.
Tapi setelah jadi rumah panggung ini, semua barang beres, ditata di atas, rapi, sampai habis banjir nggak capek lagi deh, enak.
Tanggapan saya sebenarnya syukur alhamdulillah dengan sebab dibantu oleh pemerintah.
Saya bersyukur, pertama bersyukur kepada pemerintah, kedua saya bersyukur pada, kesatu saya bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kedua saya bersyukur kepada pemerintah sekarang.
Apa bantuan apa Rumah panggung. Rumah panggung.
Kalau sewajarnya saya ngebangun, Allah alam deh ya nggak, keadaan sekarang.
Namun, peneliti Pusat Studi Perkotaan Jakarta Nirwono Yoga menilai kebijakan rumah panggung ini melanggar aturan.
Nirwono Yoga mempertanyakan izin membangun.
Di kawasan bantaran kali.
Nirwono Yoga menyebut kebijakan rumah panggung tidak akan menyelesaikan masalah banjir.
Menurut Nirwono, seharusnya seluruh bangunan yang ada di bantaran kali direlokasi ke rumah susun.
Itu sejak tahun 2012 sampai dengan 2022 nanti, sebenarnya antara Pemprov DKI, Kementerian PUPR, dan Bank Dunia itu sudah sepakat.
Untuk fokus menata 4 sungai, yaitu Kali Ciliwung, Pesanggrahan, Angke, dan Sunter.
Dan itu juga sudah jelas pembagiannya.
Apa yang disepakati?
Bahwa lebar sungai Kali Ciliwung, dalam konteks ini adalah Kebon Pala ya, itu sudah disepakati akan dilebarkan kiri kanannya 7,5 meter.
Yang akan dibebaskan oleh Pemprov DKI, kemudian ini dilakukan oleh Kementerian PR untuk dikeruk dan diperlebar badan sungainya.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Riza Patria menyatakan, kebijakan rumah panggung sudah sesuai dengan situasi dan kondisi yang dialami warga Kebon Pala.
Kebijakan penanganan banjir tak hanya rumah panggung semata, tapi banyak program yang lain.
Ya, jadi kan begini, itu kan memang di beberapa tempat yang terjadi genangan, potensi banjir, di antaranya kan dibangun rumah panggung ya.
Itu sebagai salah satu solusi saja, memang tidak bisa semua diterapkan seperti itu.
Semuanya kebijakan itu kan juga dilihat dengan situasi, kondisi, fakta, dan data yang ada. Itu saja bagian kebijakan.
banyak kebijakan lainnya dalam rangka pencegahan pengangkutan dan pengelolaan
Pengendalian dan penanganan banjir ya, termasuk program-program yang seperti sudah sering kami sampaikan.
Gerebek lumpur, pengerukan, kemudian pembangunan polder, waduk, situ, embung, ya.
Kemudian pembuatan tanggul, normalisasi, naturalisasi, dan lain sebagainya, termasuk early warning system.
Menurut Riza, pembangunan rumah panggung di Kebon Pala 2 Kampung Melayu akan dilanjutkan secara bertahap.
Rencananya, rumah panggung akan ditambah 22 unit lagi.
Keberadaan rumah panggung ini sangat disyukuri oleh warga Kebon Pala.
Nah, saat rumah panggung ini sudah jadi seperti saat ini, pada saat bulan akhir Oktober kemarin.
Itu banjir yang masuk lantai 1 kira-kira setinggi ini.
Nah, dengan adanya rumah panggung, warga jika air masuk ke lantai 1 bisa mengungsi ke lantai 2.
Dan jika curah hujan sedang tinggi-tingginya dan banjir bisa mencapai lebih dari 3 meter,
Dan naik ke lantai 2, itu warga masih bisa mengungsi ke lantai 3 untuk menyelamatkan barang-barang mereka.
Warga Kebon Pala 2 Kampung Melayu.
Berharap proyek normalisasi Sungai Ciliwung bisa berjalan tanpa harus merelokasi mereka. Arief Kurniawan, Nedi Pranedia, Jakarta.